Bank Indonesia mendorong pengembangan layanan keuangan digital fintech berbasis syariah.
Karena diprediksi mampu meningkatkan daya saing lembaga keuangan syariah.
Melalui peningkatan efisiensi dan kecepatan layanan.
Bank Indonesia menyebutkan perkembangan fintech syariah sangat potensial.
Apalagi saat ini nasabah perbankan syariah baru mencapai 12 juta nasabah.
Di beberapa negara seperti Uni Emirat Arab, Kanada, Singapura, dan Malaysia.
Fintech syariah sudah berkembang dan sebagian besar aplikasinya fokus pada layanan pemberian pinjaman.
Di bidang usaha wisata halal, potensi kehadiran fintech juga sangat besar.
Sementara berdasarkan data Asosiasi Fintech Indonesia, saat ini terdapat 184 perusahaan fintech yang bergerak di 4 kategori.
Di antaranya kategori simpan.
Pembiayaan dan pengumpulan modal.
Kategori investasi dan manajemen risiko, serta kategori penyediaan pasar.
Mayoritas pelaku fintech berasal dari kategori payment yang jumlah pelakunya mencapai 77 penyelenggara fintech.